Saudara, boyband asal Korea Selatan NCT Dream kembali menyapa penggemarnya di Indonesia.
NCT ini mensukseskan ataupun sukses menghijaukan Stadion GBK.
Sorakan para NCTzen menggema di Stadion Utama GBK Jakarta Sabtu malam.
Begitu member NCT Dream naik ke atas panggung.
Cahaya hijau neon dari lightstick berpendar di Stadion GBK mengikuti irama lagu NCT Dream.
Meski hanya tampil dengan 6 anggota saja, yakni Mark, Jaemin, Jeno, Jisung, Chenle, Haechan.
Lantaran Renjun absen karena masalah kesehatan.
Konser bertajuk NCT Dream The Dream Show 3 Dreamscape tetap memukau para penggemar.
Yang menarik di konser kali ini, banyak orang tua yang ikut menikmati konser.
Demi menemani buah hati mereka.
Ya, jadi kan karena dia mau nonton, masih kecil juga, jadi saya temenin.
Nggak tahu sama sekali, nggak ngefans juga benar-benar.
Ya tugasnya datang cuma nemenin sama motoin aja nanti.
Ya biar seru ya, ikut seru-seruan aja.
Bapak tahu nih lagu-lagu NCT Dream?
Selama 3 jam, NCT Dream tampil membawakan 28 lagu.